Rere. Kenapa enggak lo aja, Rob? Robi lagi nggak kepengen ketemu.
Rum sebenarnya kangen banget sama Bang Robi.
Tapi setiap Rum ngeliat Bang Robi.
Hati Rum malah jadi sakit lagi, Bang.
Apaan sih itu?
Ya Allah, kenapa sakit?
Kenapa sih, Mbah, Mi?
Umi habis makan buburnya Haji Sulam.
Umi muntahin biar kagak kena sialnya.
Ya kalau misalnya dimuntahin kenapa dimakan?
Kan saya mubazir nih sekarang dimuntahin lagi nih.
Itu strategi.
Supaya tuh warga percaya.
Kalau Umi bener-bener udah baik sama si Haji Sulam.
Ah, kagak ngerti-ngertinya deh lo ah.
Ini namanya politik pencitraan.
Ya Allah, Umi.
Itu sama aja.
Umi ngebohongin semua warga kalau kayak gitu.
Dosa lo, gak baik.
Sana dulu ya, Mi.
Iya, Mbak, baik.
Kamu sekarang mau ke mana?
Saya anterin ya.
Nggak usah, Mbak.
Rum mau interview dan tempatnya juga nggak jauh kok dari sini.
Saya pikir kamu tuh mau pulang.
Soalnya kebetulan saya sekarang mau ke rumahnya Robi.
Dia tuh gak datang ke kantor hari ini, Rum.
Ditelepon terus juga dihubungin tuh gak bisa-bisa.
Padahal kita sekarang tuh harus bikin laporan yang penting banget, Rum.
Kita berdua aja, Rum.
Boleh sih, Mbak.
Tapi maaf jangan sekarang.
Rum buru-buru soalnya.
Ya udah kalau gitu Rum.
Nggak usah, Mbak, bener nggak usah.
Ya udah, nanti lain waktu kita ketemu.

Akhirnya Mbak Rere mau mengakui.
Juga tentang.
terima kasih dan sampai jumpa

tidak cuki untuk kabarnya
saya bisa bisa melatih jalan terus
tapi tidak harus kapan kapan dong ya

Itu benar. Ya elah, nih.
Ngaturnya.
Lo atur yang bener dong.
Atur yang bener.
Daripada susu.
Kita salah susun lu.
Oh, tak jatah rokok sama makan.
Kemarin kan udah dikasih jatah.
Sekarang kan beda, Po.
Lama-lama aja tukang peres ya.
Tiap hari dimintain duit.
Ya udah, biarin aja.
Ntar juga aye bongkar rahasia pura-pura damai sama Sulam.
Pan semalam udah lo bongkar.
Kagak ada orang yang percaya sama begundal model kayak lo sama si Sobari.
Begundal gini juga orangnya jujur.
Siapa yang bilang lo jujur?
Ponakan aye yang cantik jelita.
Si Rumana si kagak ngepek.
Dia tuh anak gue.
Ujung-ujungnya dia pasti bakalan bela orang tuanya.
Udah deh, lu gak usah ngancem-ngancem gue deh.
Jadi nggak ngasih nih.
Bayar sekarang.
Tekor lagi deh gua dah.
Ngapain sih ini anak kemari lagi?
Gara gara tuh anak tuh jadi hubungan si Rumana sama si Romi jadi pecah deh.
Eh, si Rere datang.
Mau apa dia kemari ya?
Jadi lo jangan sok ramah deh.
Assalamualaikum, Mak.
Ada apa ya kemari?
Rere mau ngambil berkas dan dokumentasi pekerjaan yang dibawa sama Robin, Pok.
Mpok panggilin ya.
Suruh duduk dong, Mak.
Ada Rere tuh di depan, katanya mau ngambil berkas.
masih korea tio

beberapa laki laki liat semua kehendak yang ada di depan
Sama Rere.
Makasih ya, Mpok. Ya. Re, Ini. Oh.
Katanya dia lagi gak enak hati ketemu sama kamu.
Mpok juga gak tahu, Re.
Ya udah kalau gitu, Mpok.
Rere pamit dulu ya.
Kalau ampe si Mahmud liwat mari.
Gua bikin habis tuh anak.
Ngapain sih mondar mandir udah kayak setrikaan aja.
Babe lagi nungguin si Mahmud.
Emangnya Abang Mahmud bakalan lewat sini, Be?
Siapa tahu aja.
Babe orangnya aneh.
Katanya sebel banget sama tuh orang setengah hidup.
Tapi buktinya ditungguin juga.
Gedek sama si Mahmud sampai akhir riwayat babe.
Babe tuh kesel sama dia.
Yang nyampein informasi tentang kebusuknya Haji Muhyiddin.
Sama Haji Maimunah.
Itu si Mahmud.
Keluarganya Haji Sulam tuh.
Sama berita-berita yang udah nyata.
Begitu ceritanya, Be.
Gue paling gedek tuh sama dia tuh.
Gue pengen buka banget sandiwaranya Haji Muhyiddin sama Hajah Maimunah tuh.
Bongkar dah be.
Bongkar semuanya habis-habisan.
Tapi inget ya, Be.
Babe tetap harus merestui hubungan ayah sama Bang Mahmud.
Itu juga kalau Abang Mahmud jadi orang kaya.
Gue kagak bakalan setuju.
Ibarat gue lo.
Udah bonyok.
Saya udah mulai suka dengan Robi.
Dan nyaman menjadi partner dia di kantor ini.
Terus masalahnya apa, Re?
Sekarang Robi itu.
Sudah menurun profesionalitasnya, Pak.
Dan menurut saya.
Dan urusan pekerjaan itu harus dipisahkan, Pak.
kau sudah tahu
kau sudah tahu
kau sudah tahu
kau sudah tahu